Substansi atau materi muatan dalam Undang-Undang IKN menuai banyak kritik. Undang-Undang IKN yang masih seumur jagung itu rencana akan digugat oleh sejumlah pihak ke Mahkamah Konstitusi.
Apa saja yang membuat sejumlah pihak berencana menggugat Undang-Undang IKN ke MK?
Sudah bergabung secara daring Bivitri Susanti, ahli hukum tata negara, Faisal Basri, ekonom senior Indef, Ahmad Baidowi, anggota Pansus RUU IKN. Selamat malam, Bang Faisal, Mbak Bivi, dan Pak Ahmad Baidowi. Selamat malam. Malam. Ya, salam sehat, terima kasih semua.

Undang-undang IKN ini ke MK, Bang? Pertama tentu saja landasan akademiknya sangat lemah ya. Sudah banyak kritik, saya tidak akan ulang.
Tapi dari awal sampai akhir, sampai daftar pustakanya itu tidak mencerminkan ini proyek yang serius.
Landasan sosiologisnya juga cuma 4 paragraf dan tidak ada substansi dari landasan sosiologisnya.
Jadi mega proyek ini nggak seserius itu abang nilai begitu ya?
Kalau dari landasan akademisnya, kajian akademisnya sangat tidak serius.
Dari landasan akademisnya.
Nah, kemudian yang kedua, seperti telah saya sampaikan sebagaimana yang terlihat tadi, ini kita sedang di tengah COVID.
Seluruh daya upaya kita harus kita fokuskan untuk menghadapi COVID yang sekarang memasuki gelombang ketiga kelihatannya.
Dan itu disadari sekali oleh pemerintah.
Dibutuhkan puluhan triliun untuk booster.
Dan semua harus gratis kan, wajib gratis.
Tadinya mau diutak-atik juga, suruh bayar gitu.
Gitu. Kan dananya besar sekali.
Jadi betul-betul harus belum ada 60 juta UKM yang terseo-seo usahanya.
Oleh karena itulah dikeluarkan PEN kan untuk mengatasi semua ini.
Hukumnya untuk dialihkan dengan segala cara, segala retorika.
Tadi PUPR, yang dana di PUPR juga tidak boleh untuk direalokasikan.
Yang boleh dialokasikan dari yang lain untuk tujuan yang terkait dengan COVID.
Nah, kemudian kita lihat pula dari proses berlanjut begitu ya, kita terkaget-kaget terus.
Menurut Menteri Bappenas, di ibu kota negara ini akan dijajaki tempat peluncuran pesawat super cepat SpaceX.
Ya, yang tentu saja bising sekali.
Biasanya peluncuran pesawat seperti itu di gurun tidak ada penduduk, tidak ada apa-apa gitu.
Jadi ini nggak jelas mau dijadikan apa.
Jadi pusat sains, pusat macam-macam begitu ya.
Jadi memindahkan kompleksitas Jakarta ke ibu kota.
Lain gitu.
Kan tujuan kita tadinya memindahkan ibu kota bagi-bagi tugas.
Jakarta kota bisnis, ada kota pemerintahan.
Kalau ini jadi sumpek, jadi semua ingin dicapai gitu.
Dan yang terakhir kan janji ya Pak Jokowi.
Dulu kita mendukung pemindahan ibu kota, saya pun mendukung pemindahan ibu kota.
Soal lokasi kita bisa diskusikan, soal dana bisa didiskusikan.
Nah, Pak Jokowi tesisnya dulu tidak dari APBN.
Saya pastikan pemindahan ibu kota tidak menggunakan dana APBN.
Oke, kenapa dia mau bisa pastikan?
Karena ada investor memberikan iming-iming 100 miliar US dollar, besar sekali itu.
Investor itu janji membiayai pembangunan ibu kota.
Tapi ada syarat namanya juga investor.
Tapi bukannya itu.
Syaratnya adalah 10 tahun ke depan kira-kira begitu ya.
Ada 5 juta penduduk yang harus dihadirkan di ibu kota baru.
Nah, mereka hitung-hitung kan kalau 5 juta penduduk itu butuh rumah berapa, kantor berapa, transportasi, macam-macam.
Dari situlah bisnisnya.
Nah sekarang Pak Jokowi sadar nggak bisa begitu, nah dari APBN.
Nah, oleh karena itu harus ditinjau ulang dong.
Setidaknya tidak sekarang di tengah COVID.
Setidaknya kita bicara ibu kota baru 5 tahun dari sekarang.
Tapi bukannya begini, Bang.
Bukannya satu hal yang wajar begitu.

Dalam membangun sebuah proyek, apalagi ini mega proyek begitu, ada investor, ada landasan hukum yang jelas begitu.
Tapi kemudian Anda mengatakan dari poin-poin atau narasi yang disebutkan ini ujungnya dikatakan ini kejahatan luar biasa.
Ini maksudnya apa?
Bukankah kejahatan luar biasa?
Yang didedikasikan buat rakyat.
Terdampak COVID.
Yang tidak bisa ditunda-tunda.
Lantas dialihkan ratusan triliun untuk membangun ibu kota baru yang bisa.
Kita mulai 5 tahun, 10 tahun yang akan datang.
Kan kejahatan itu namanya.
Memikirkan saja udah kejahatan itu.
Bang Ahmad Baidowi, bagaimana menjawab ini, Bang?

Ada nada pesimistis begitu ya.
Disampaikan oleh Bang Faisal dan teman teman.
Landasan hukum yang sudah ada.
Undang-undang sudah disahkan.
Tapi kemudian ini dianggap belum cukup.
Akan ada petisi dan.
Dianggap sebagai kejahatan luar biasa.
Menjawab ini bagaimana?
Ingin kami tegaskan kalau dari
Pernyataan dari Bang Faisal Basri.
Tidak ada masalah dengan pemindahan ibu kota.
Karena memang sadar beliau.
Paham betul pernah maju.
Sebagai calon gubernur di DKI Jakarta.
Paham betul situasi yang ada di Jakarta.
Cuman kan beliau kan persoalan waktu.
Nah, terlepas dari
Apakah timingnya tepat atau tidak.
Ini kan keputusan politik.
Nah, pemerintahan yang dipimpin.
Pak Jokowi dan Kiai Ma'ruf Amin.
Jadi memiliki keberanian.
Membuat keputusan besar dengan.
Memindahkan ibu kota.
Di era beliau.
Salah satunya caranya adalah.
Perlu payung hukum untuk menaunginya.
Yakni dengan mengajukan.
Rancangan undang-undang ibu kota.
Negara. Adapun varian.
Varian yang disampaikan tadi.
Mengenai aspek pendanaan.
Itu kan di dalamnya sudah diatur juga bahwa.
Ibu kota negara.
Dan juga sumber lainnya.
Tentu sumber lainnya kan yang
Yang merujuk pada.
Tidak boleh yang namanya sumber lainnya.
Itu suka-suka pemerintah.
Tetap ada ketentuan yang mengikat.
Nah, berikutnya ketika ada.
Ketidakpuasan ataupun ketidaksetujuan.
Terhadap norma yang diatur di undang-undang.
Para aktivis ataupun.
Elemen masyarakat mengajukan.
Gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Itu jalur yang legal.
Dan memang di situlah jalurnya gitu.
Tentu kita di DPR karena ini.
Sudah menjadi undang-undang.
Dan cara mengubah.
Undang-undang itu kan ada tiga.
Ketika itu nanti sudah menjadi.
Digugat ke Mahkamah Konstitusi.
Yang kedua, pemerintah mengajukan.
Pemerintah atau DPR mengajukan.
Revisi tentu kesepakatan bersama ini.
Yang ketiga, menerbitkan.
Perpu. Nah, tergantung.
Jalan mana yang diambil.
Untuk mengubah sebuah norma undang undang.
Kalau pilihan-pilihan.
Itu mengajukan judicial review.
Ke Mahkamah Konstitusi.
Itu lebih memberikan jalan.
Memberikan jalan kepada masyarakat.
Yang memang sudah diatur.
Melalui konstitusi. Saya kira ya.
Semua undang-undang juga.
Akan mengalami hal yang sama.
Apakah nanti ditolak?
Atau diterima gugatannya.
Ya tentu kita serahkan kepada
Hakim MK untuk memutus perkaranya.
Oke, tapi mungkin.
Gini, Bang Faisal dan teman-teman mungkin dari awal.
Pembentukan undang undang ini sudah.
Diduga ugal-ugalan begitu.
Tidak inklusif, cacat prosedur.
Cacat, tidak ada.
Partisipasi publik sehingga.
Kemudian terakumulasi lah.
Pernyataan-pernyataan yang disampaikan oleh Bang Faisal?
Proseduralnya di mana gitu. Kalau tadi
Sempat disinggung mengenai naskah akademik.
Naskah akademik itu bukan menjadi.
Bagian dari undang-undang.
Putusan Mahkamah Konstitusi nomor 7.
Tidak ada keharusan bahwa.
Naskah akademik itu menjadi sebuah
Undang-undang. Namanya naskah akademik.
Pemikiran kumpulan dari.
Konsepsi dari orang orang.
Yang dilibatkan oleh pemerintah.
Hasilnya seperti itu. Dari naskah akademik.
Kemudian dirumuskan sebuah.
Rancangan undang-undang yang kemudian.
Rancangan undang-undang itu.
Dibahas bersama DPR dan.
Mengalami banyak perubahan.
Seiring dengan pembahasan di lapangan.
Nah, kalau kemarin ada yang
Menyatakan bahwa tidak ada.
Sekali lagi kami katakan bahwa.
Naskah akademik itu disusun oleh pemerintah.
Tentu kami menyadari.
Memahami kenapa referensinya.
Banyak dari, meskipun ini menjadi
Bukan menjadi sebuah kewajiban ya.
Tetapi referensi dari luar negeri.
Kalau kami memahaminya.
Kenapa? Ya referensi pemindahan.
Ibu kota negara itu kan banyak di luar negeri.
Baru kali ini dilakukan melalui
Payung hukum. Terus kemudian.
Lokalnya ya kita lebih pada.
Situasi sosial, situasi.
Fakta lapangan yang kita temukan.
Di lapangan berkembanglah.
Apa yang ditulis di naskah akademik.
Dituangkannya kemudian karena perkembangan.
Diskusi kan sangat dinamis yang akhirnya.
Sekitar 40 pasal yang tertuang dalam.
Undang-undang IKN yang baru.
Disahkan kemarin. Gitu. Oke, Bang Faisal.
Bagaimana menanggapi ini?
Ini kan ibu kota itu.
Salah satu simbol peradaban.
Satu negara ya.
Jadi harus mengerti.
Kemudian landasan sosial.
Sosiologisnya ibu kota ini mencerminkan.
Di seluruh Republik Indonesia.
Karena ibu kota ini kan bukan.
Milik Kalimantan saja.
Bukan milik Penajam saja.
Oleh karena itu landasan sosiologi.
Dan antropologisnya harus kuat.
Nah, itu yang tidak ada.
Yang tidak jelas kalau ahli.
Sosiologi pasti tersinggung ya.
Ini landasan sosiologi seperti apa?
Intinya adalah memang.
Ibu kota ini.
Makanya nanti Mbak Bivitri juga.
Kita sudah diskusi beberapa kali.
Yang dipilih otorita gitu.
Karena nanti ditunjuk langsung gitu.
Penyediaan air minumnya.
Perusahaan Hasim Joyo Hadikusumo.
Pengadaan semennya nanti.
Nah, ini jadi pendekatannya proyek.
Ada proses tender dan sebagainya.
Dan semua otorita yang ada di Indonesia.
Pendekatannya proyek atau bisnis.
Ada Otorita Batam.
Ada otoritas sahar.
Otorita Alumina, Asahan tadi ya.
Dan beberapa lagi.
Kompleksitasnya ada di sana ya.
Dari sudut pandang Bang.
Faisal dan teman-teman.
Sehingga kemudian berujung pada.
Landasan akademis itu merupakan.
Justifikasi betapa pentingnya.
Ibu kota. Memang tidak harus.
Jadi undang-undang memang landasan akademik.
Bukan undang-undang gitu.
Tapi inilah landasan.
Bagi pemerintah untuk menyampaikan.
Undang-undang ke DPR ini.
Justifikasinya luar biasa penting.
Kalau tidak nih Indonesia akan.
Seperti apa begitu ya.
Mutlak itu, oleh karena itu syarat mutlak.
Yang namanya kajian akademis.
Nah, kalau garbage in, ya garbage out.
Mbak Bivi, bagaimana Anda melihat ini?
Undang-undang yang dikatakan.
Oleh Bang Faisal dan teman-teman.
Ini menjadi sebuah.
Patut di apa ya?
Begitu ya, karena minim partisipasi publik.
Ada hal-hal yang menyangkut dengan.
Cacat prosedural seperti yang disampaikan tadi.
Dan juga melihat.
Mekanisme petisi yang disampaikan ini seperti apa?
Tapi nanti dijawabnya Mbak Bivi kita.
Jeda dulu sejenak. CNN Indonesia.
Newscast segera kembali.
Baik, kita kembali dalam diskusi kita malam ini.
Saya langsung ke Mbak Bivi.
Mbak Bivi, apa yang Anda sorot dari
Undang-undang tadi. Ada.
Kebut pembahasan terus kemudian.
Digugat oleh Bang Faisal dan teman-teman.
Bisa kita pahami secara sederhana.
Iya, jadi memang.
Ada keterburu-buruan dalam.
Dan buru-buruan itu tentu saja.
Akan mempengaruhi juga.
Substansinya menjadi seperti apa.
Nah, kalau mau mengajukan permohonan.
Ke Mahkamah Konstitusi.
Pada dasarnya semua warga negara.
Konstitusionalnya sebenarnya bisa melakukan hal itu.
Dan ada dua.
Dua bentuk pengujian.
Yang biasa dilakukan oleh Mahkamah Konstitusi.
Yang terkait dengan proses.
Dan kemudian uji material yang terkait dengan.
Nah, dari segi proses sebenarnya ini sangat menarik ya.
Karena kita menemukan.
Lagi sebuah proses yang sangat.
Ugal-ugalan lagi sejak 2019.
Kan sudah banyak sekali nih undang-undang yang.
Buru-buru dibuat dan lancar.
Aja di DPR karena memang.
Sekarang di DPR, jadi pasti lancar.
Nah, ini terjadi lagi 43 hari.
Bukan soal harinya.
Tidak akan memeriksa berapa hari karena.
Tidak ada parameter di situ.
Ada parameter lain yang sudah.
Digunakan dan sudah juga digunakan.
Untuk membatalkan atau menyatakan.
Sebuah undang-undang inkonstitusional.
Yaitu pada undang-undang.
Cipta Kerja yang.
Sangat minim dan tidak bermakna.
Nah, jadi partisipasi bermakna itu kata kuncinya.
Meskipun bersyarat, tapi inkonstitusional itu artinya.
Ya tidak, ya sebenarnya dibatalkan.
Ya, cuma pemerintah saja yang ngotot bilangnya.
Nah, jadi partisipasi yang bermakna.
Bisa jadi salah satu batu ujian.
Legislasi terhadap Undang-Undang IKN.
Nah, partisipasi bermakna ini.
Artinya tidak sekedar.
Misalnya tidak ada apa.
Ukuran kuantitatifnya ya.
Berapa 20, 30 itu tidak ada.
Yang terpenting adalah bagaimana.
Mendengarkan satu pasti.
Masyarakat yang terdampak.
Nah, masyarakat terdampak yang perlu kita
Pahami sama-sama, bukan hanya.
Penajam Paser itu, tapi juga.
Di seluruh Indonesia, ini ibu kota negara.
Ya, pertanyaannya adalah.
Apakah semua rencana?
Yang sudah dibuat oleh Bappenas.
Dinyatakan ya beberapa kali.
Ini sudah dari 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu.
Itu sudah didialogkan belum?
Dengan warga Indonesia secara luas.
Selain market-market ya.
Kalau maket ditampilkan di
Media sosialnya Pak Jokowi ya tentu.
Itu berbeda dengan bagaimana.
Membangun market itu.
Yang perlu diingat adalah.
Niat dan pidato belaka.
Ini kan dipidatokan waktu itu ya oleh.
Pak Jokowi itu tidak dihitung.
Sebagai proses pembentukan peraturan perundang-undangan.
Proses pembentukan peraturan.
Perundang-undangan menurut Undang-Undang 12.

Perencanaan yang kita kenal dengan proleg.
Penyusunannya, kemudian.
Pembahasan, nanti terakhir.
Pengesahan dan pengundangan. Kemarin itu.
Pembahasan selesai. Tinggal.
Tanda tangan untuk pengesahan dan kemudian diberi nomor.
Itu pengundangan. Sehingga.
Yang akan dilihat nantinya.
Adalah dalam jeda waktu
Hari itu benar tidak?
Ada partisipasi yang bermakna tadi.
Nah, ini misalnya ya yang bisa.
Dibongkar. Tapi lebih dari itu.
Saya kira yang juga harus kita soroti betul.
Adalah desain dari.
Atau apa langkah-langkah.
Dari pemindahan ibu kota ini.
Yang memang dibuat.
Sangat terburu-buru sehingga.
Juga banyak menimbulkan.
Komplikasi permasalahan, termasuk.
Dari segi materi ini juga kalau masih mau bicara.
Mahkamah Konstitusi, kita juga punya persoalan.
Besar dengan pendekatan.
Menggunakan badan otorita.
Tadi Bang Faisal.
Sempat bilang ya, ini memang seperti.
Pendekatannya itu proyek, bukan.
Pendekatan otonomi daerah.
Padahal konstitusi kita di
Mengkerangkakan sebuah model.
Otonomi daerah yang demokratis.
Dibuka peluang ada daerah-daerah.
Khusus dan daerah istimewa. Makanya.
Kita punya Aceh, Papua.
Jakarta dan daerah khusus.
Ibu kota Jakarta.
Jadi kalau dibuat undang-undang.
Seakan-akan boleh. Tapi.
Dengan pendekatan seperti tadi, di mana
Tidak ada DPRD-nya. Kemudian.
Jadi nanti sebutannya kepala otorita itu.
Kepala otoritanya nanti akan ditunjuk langsung.
Tapi bisa mengeluarkan peraturan. Kalau dilihat
Undang-undangnya nanti ada kepala.
Peraturan Kepala Badan Otoritas.
Untuk membentuk tata ruang.
Itu yang mengeluarkan nanti kepala badan otorita.
Tanpa checks and balances.
Nah, saya kira ini sudah bisa juga.
Dipermasalahkan di Mahkamah Konstitusi.
Sebagai sesuatu yang melanggar.
Values yang kita miliki di UUD 1945.
Di tingkat nasional maupun lokal.
Banyak lagi sebenarnya yang bisa digali.
Termasuk penggunaan dana PEN.
Nah, mungkin nanti konstruksi.
Hukumnya tidak akan bisa jadi satu.
Ya, karena penggunaan dana PEN itu tidak keluar.
Di undang-undang IKN-nya, tapi mungkin.
Kebijakan yang lebih jauh, tapi.
Secara hukum banyak.
Tergantung nanti apakah nanti dalam bentuk.
Perpu ataukah misalnya nanti PP.
Kita belum tahu ya.
Tapi yang jelas forum untuk menguji.
Dalam rangka mengecek.
Eksekusi apa pun yang dilakukan.
Oleh pemerintah itu ada.
Dalam sistem hukum kita. Jadi misalnya.
Pengadilan Tata Usaha Negara.
Atau misalnya ke Mahkamah Agung.
Nanti kita lihat perkembangannya, tapi saya setuju.
Bahwa ini perlu dipermasalahkan.
Di hadapan hukum.
Sehingga kita semua bisa belajar.
Untuk mengelola negara.
Jangan dibuat sembarangan.
Jangan dibuat asal ada upacara.
Di IKN Nusantara.
Segala upaya dilakukan.
Bahkan sampai ada tadi.
Pernyataan dari Ibu Sri Mulyani.
Kalau tidak pakai dana pen,
Ada lagi cara lainnya, misalnya mengalihkan dana.
berarti kan segala cara ini akan dipermasalahkan
Ditempuh. Nah, ini harus dikontrol.
Tidak bisa kita biarkan.
Pemerintah dan DPR membuat kebijakan.
Tanpa kontrol dari warga.
Pak Ahmad, bagaimana legislasi 43 hari ini?
Mustahil sebenarnya untuk.
Kemudian sebuah undang undang.
Begitu ya, ditambah juga dengan.
Sorotan sorotan soal dana.
Dan juga otorita. Apa
Batasan waktu untuk pembuatan undang-undang itu tidak.
Baik Undang-Undang 12 tahun 2009.
Maupun perubahannya di Undang-Undang 15 tahun 2019.
Dalam satu hari, 2 hari, satu tahun.
Ada yang mengatur itu.
Jadi kalau kemudian.
Dikatakan ini tergesa-gesa.
Tidak juga, karena ini juga dibahas dalam.
Dua kali masa sidang. Yang
Kalau kita melihat banyak undang-undang yang.
Lebih cepat dari ini.
Tetapi kita tidak masuk itu karena itu tidak diatur.
Di undang-undang. Yang berikutnya.
Terkait skema pembiayaan, di Undang-Undang Otoritas.
Di Undang-Undang IKN ini.
Ada sebuah klausul menyebutkan bahwa.
Pembiayaan pembangunan IKN.
Dibiayai oleh APBN dan sumber lainnya.
Pemerintah mewacanakan ada dana.
Dari pen ataupun.
Pu itu bukan ranah undang undang di sini.
Tapi nanti ada yang
Namanya Undang-Undang APBN.
Ataupun bisa jadi revisi.
Terhadap Undang Undang Nomor 2.
Menyangkut masalah fans.
Kami sendiri kalau.
Pen, pemulihan ekonomi.
Nasional dananya yang memang.
Sangat darurat tersebut dialihkan untuk.
Ini, ya kami memperdalam.
Lagi argumentasi dari pemerintah.
Apa ya tidak ada sumber lain dari
Dan itu masih sebatas wacana pemerintah.
Belum ada persetujuan dari DPR.
Supaya clear pembahasan kita ini.
Oke, belum ada usulan resmi juga ya dari pemerintah ya?
Landasan penyusunan undang-undang ini.
Menggunakan pasal 18.
tapi artinya kan tetap ada masalah
Kita pahami itu. Yakni, tapi artinya kan tetap ada masalah. Sebentar, saya kan tidak menginstruksi.
Mbak Bivitri tadi.
Kalau ya silakan aja Mbak Bivitri ngomong.
Silahkan dilanjutkan Pak Ahmad.
Oh ya gitu.
Kalau waktunya saya
Kalau masih diinterupsi ya silahkan.
Mbak Bivi kita kasih kesempatan ke Pak Ahmad.
Nanti saya ke Anda.
Pas, ya, konstitusi yang dirujuk adalah pasal 18.
undang undang dasar empat puluh lima
Di mana di situ disebutkan.
Pemerintah daerah ya.
Ada juga di situ disebut.
Pemerintah daerah yang bersifat khusus.
Atau istimewa yang diatur melalui undang-undang.
kekhususan dan keistimewaan sebuah daerah.
Itu tidak diatur di konstitusi kita.
Segala penyebutan otorita itu tidak diatur di undang undang kita.
Yang tidak diatur itu apakah tidak boleh?
ya tidak masih lima puluh lima puluh
Kalau kita menggunakan logika hukum.
Saya bukan orang ahli hukum.
Setiap sesuatu yang tidak dilarang.
Tidak secara jelas dilarang.
Itu bukan berarti tidak boleh.
Sesuatu yang tidak diatur itu bukan berarti tidak boleh.
Bisa boleh, bisa tidak.
Semua daerah harus.
Kabupaten kota dan provinsi.
Ayat 3 menyebutkan.
Kabupaten dan kota.
Ingat ya, bukan atau di situ.
Artinya apa? Semua provinsi.
Semua kabupaten, semua kota harus memiliki.
Daerah. Itu bunyi.
Undang-Undang Dasar.
45 ayat 3. Tapi DKI Jakarta.
Kabupaten kota nggak ada.
DPRD-nya, padahal di konstitusinya.
Dan bukan atau, bukan pilihan.
Karena diatur oleh undang-undang tentang.
Seperti itu. Soal kemudian.
Ada yang berbeda pendapat.
Ada yang berbeda sikap.
Apa yang terjadi dalam
Pembahasan Undang-Undang Cipta Kerja.
Tentu menjadi perhatian khusus ketika.
Pembahasan Undang-Undang IKN.
Kami selalu menekankan itu baik kepada pemerintah.
Maupun waktu rapat ada DPD juga.
Hal-hal yang memungkinkan.
dan juga untuk kelembagaan yang berbeda
Uji publik dikatakan bahwa.
Kita tidak melakukan.
Silahkan dicek, ada di Sumatera Utara,
Ada di Kalimantan Timur.
Ada juga di Sulawesi Selatan.
Apakah semua seluruh Indonesia harus
Dijajaki ya enggak juga dong.
Termasuk juga bagaimana kita mengundang.
Berdiskusi dengan para pakar hukum.
Termasuk di antaranya Prof. Bagir Manar.
Apakah semua pendapatnya setuju?
Ada juga yang berbeda pendapat.
Tapi kemudian kita kan tidak.
Menghakimi orang yang setuju atau tidak setuju.
Proses pembuatan undang undang.
Adalah proses politik di DPR.
Semua masukan baik yang pro.
Maupun yang kontra. Termasuk juga.
Elemen masyarakat Kalimantan Timur.
Ketika kami datang ke Kalimantan Timur.
Itu ada seratusan lebih elemen masyarakat.
Yang berdialog dengan pansus.
Bahkan ada juga yang datang ke DPR.
Kalau kemudian setelah undang-undang diketok.
Ada juga yang mengatasnamakan.
Koalisi Masyarakat Kalimantan Timur.
Ya sah sah saja.
Silahkan, tapi kalau dikatakan kami tidak.
Melakukan komunikasi publik.
Ataupun serap aspirasinya.
Tidak benar juga gitu. Dokumennya ada semua.
Oke, baik. Saya ke Mbak Bivi.
Silakan Bang, tidak ada yang keliru.
Iya, saya kira nanti akan bisa dinilai ya.
Untungnya kita punya Mahkamah Konstitusi.
Cara pandangnya juga tidak legalistik.
Kita itu biasanya kalau membaca.
Kalau diperhatikan tafsir.
Dari Mahkamah Konstitusi itu tidak tekstual.
Belaka.
Biasanya ia akan melihat, misalnya tadi yang saya katakan.
Misalnya di dalam konstitusi itu ada dan atau ada dan atau.
Dan lain sebagainya.
Mereka melihat beyond itu semua.
Mereka biasa, makanya mereka kemudian.
Punya pandangan soal partisipasi seperti apa.
Apakah apa namanya mengadakan lima
Atau tiga di tiga kampus tuh.
Kami sudah berdialog juga dengan.
Yang lain kami paham ya.
Di USU, di Unmul, dan di Unhas.
Kemudian ada pertemuan, ada datanya juga.
Itu di openparliament.org.
Semuanya sudah dipelajari.
Dan dalam kalau kita
Melihat cara pandang Mahkamah Konstitusi.
Mengenai apa yang dimaksud dengan
Partisipasi sebenarnya itu tadi.
Beyond tax gitu. Mereka memang tidak akan.
Mengecek berapa hari ya.
Tapi begini, yang ingin saya persoalkan adalah.
Bagaimana belakangan ini.
DPR dan pemerintah semakin mengecilkan.
Yang jadi ukuran selalu, ah pokoknya kita.
Akan selesai kok. Nggak ada masalah.
Semua juga yang lain tuh revisi undang-undang KPK.
Misalnya 2 minggu.
Apakah itu prestasi?
Kita harus sadar bahwa yang namanya
Proses legislasi itu bukan proses.
Teknokrat ataupun proses yang
Birokratis belaka. Seharusnya.
Proses legislasi itu proses yang
Benar-benar seperti membuat.
Kontrak sosial antara masyarakat.
Luas warga negara yang dulu.
Mencoblos anggota DPR dan.
Nah, itu yang kelihatannya dikecilkan sekali.
Dengan mengatakan bahwa oh tidak masalah satu.
Hari atau 2 minggu atau satu minggu.
Seperti yang tadi sudah saya katakan.
Mahkamah Konstitusi memang tidak akan menghindari.
Itu bukan tugas mereka.
Justru tugas mereka adalah melihat apakah.
Prosesnya itu konstitusional atau tidak.
Nah, di situlah mereka nanti tidak akan melihat.
Kuantitas berapa ahli atau berapa.
Diskusi, tapi mereka akan melihat.
Akuntabilitas dan transparansi.
Dan partisipasi itu sudah dilakukan.
Semaksimal mungkin dalam proses.
Yang demikian pendek. Kita juga.
Paham bahwa proses yang pendek.
Bisa dipastikan juga akan.
Upaya yang maksimal untuk.
Memberikan pemahaman tentang.
Sebenarnya apa dampak dari RUU?
RUU begitu ya. Nah, yang saya
Pahami dalam konsultasi publik.
Yang ditampilkan adalah maket yang indah.
Dalam naskah akademik.
Yang ditampilkan adalah konsep apa itu.
Forest dan lain sebagainya, atau smart city.
Tapi tidak dijelaskan dengan.
Bagaimana mencapai ke sana?
Di tengah rekam jejak pemerintah kita.
Yang punya banyak sekali proyek mangkrak.
Ya, mulai dari LRT,
Kemudian kereta cepat ke Bandung.
Kemudian bandara di Yogyakarta.
Silakan sebut cukup banyak.
nah again data itu
Nah, against data itu semua, bagaimana
Cara kita mencapai sesuatu yang indah-indah dijelaskan.
Dengan market yang luar biasa bagus.
Smart city, green city, dan lain sebagainya.
Itu yang belum pernah didialogkan.
Oke, Mbak Bivi, kita kunci di situ di kata.
Mangkrak itu, tapi kemudian soal.
Perdebatan bagaimana GR.
Ini berlangsung, kita tunggu nanti.
Bagaimana MK berproses ya.
Saya ke Bang Faisal.
Soal kata mangkrak tadi yang disebutkan.
Oleh Mbak Bivi, ini juga menjadi.
Konsen Anda dan teman-teman.
Yang sebelum-sebelumnya proyek-proyek.
Ada kekhawatiran itu juga bang ya?
Tapi nanti dijawabnya Bang, kita akan break dulu sejenak.
CNN Indonesia Newscast segera kembali.
Kita lanjutkan diskusi.
Kita malam ini di segmen terakhir.
Saya sempat ke Bang Faisal.
Tadi Mbak Bivi sempat mengatakan.
Bahwa dari apa.
Yang berlangsung ya.
Dari pemerintahan Jokowi ini.
Ada juga catatan catatan tertentu soal.
Berlangsung atau tidaknya.
Sehingga dikatakan mangkrak.
Kekhawatiran ini juga akan ada pada proyek.
Ibu kota negara.
Apa konsen ini juga menjadi
Salah satu alasan.
Kenapa gugatan ini juga harus masuk?
Ke Mahkamah Konstitusi begitu?
Salah satunya betul ya.
Oleh karena itu.
Semua harus kita siapkan.
Dan rasanya hampir tidak ada.
Keraguan ya bahwa.
Undang-undang ini dibuat tergesa-gesa.
Kemudian salah satu.
Kolega saya, Dr. Fadil Hasan.
Juga diundang untuk.
Dengar pendapat begitu.
Wah, ini karena tergesa-gesa.
Sehingga dia tidak bisa.
Menyampaikan ya secara.
Hal yang sangat strategis buat bangsa ini.
Jadi ya kalau dilihat dari segi itu.
Ya, seperti yang dipertanyakan tadi.
Kemudian kedua yang saya lihat.
Di era Pak Jokowi adalah.
Antara perencanaan proyek.
Dengan perencanaan keuangan.
Akan dilaksanakan tahun ini.
Tapi pembiayaannya belum jelas.
Itu kan luar biasa.
Ada potensi mangkrak.
Oleh karena itu kita.
Ingat ya, pendapatan pemerintah.
Jadi penerimaan dari pajak.
Trennya turun terus.
Tak bisa dikekang begitu.
Nanti ada utang.
Utangnya tidak terbayar.
Kita mengalami default yang sebenarnya.
Nah, itulah yang membuat.
Potensinya bisa mangkrak atau.
Untuk menyelamatkan makroekonomi Indonesia.
Untuk sementara waktu.
Pembangunan ibu kota di.
Perencanaannya, rencana induknya.
Dan sebagainya yang memang lemah.
Orang dibuatnya tergesa-gesa.
Oleh karena itu saya rasa ada.
Masih ada waktu.
Buat Pak Jokowi untuk.
Melihat semua ini.
Buat kebaikan kita bersama.
Dan saya rasa sih Pak Jokowi.
Saya pidato kenegaraan.
Pada 17 Agustus.
Artinya Pak Jokowi sudah menunjukkan.
Niat baik untuk membuat ibu kota.
Yang saya berharap ya.
Penduduk kita ini masih 134 juta.
Jumlah orang miskinnya.
Ketimpangan antar daerah.
Jadi kita harus
Satu lagi, akibat pandemi ini kita.
Jadi negara majunya.
Menurut Bappenas dari 2000.
Nah, kan urgensinya.
Adalah bagaimana kita.
Dampak dari COVID ini.
Untuk segera bangkit.
Dan untuk segera bangkit itu.
Butuh tenaga yang besar.
Dan kita harus himpun tenaga yang ada ini.
Kalau ibu kota baru.
Jadi fokus baru lagi.
Berantakan kita akhirnya.
Tahun kemerdekaan kita.
Kita masih negara.
Lebih berpikir panjang.
Mewariskan Indonesia yang terbaik.
Buat generasi yang akan datang.
Utang banyak mereka yang bayar.
Kerusakan lingkungan mereka yang bayar.
Itu yang harus kita selamatkan.
Ketimbang sosok fisik ibu kota.
Yang tidak bernyawa.
Sumber dana dan sumber daya.
Sudah tidak seimbang, ya udahlah.
Nggak usah dipaksain, gimana?
Membentuk undang-undang tentang IKN.
Dan sudah diselesaikan.
Kembali lagi saya mengulang bahwa.
Dalam ketentuan undang-undang ini.
Tidak ada disebut spesifik.
Uangnya dari mana?
Tapi hanya disebut bahwa dibiayai oleh.
APBN dan sumber lainnya.
Nah, pendekatan yang dilakukan oleh pemerintah.
Adalah pendekatan optimistis.
Kalau kemudian kekhawatirannya.
Mangkrak dan semacamnya.
Kita tegaskan dalam pembahasan.
Kita memastikan, ingin memastikan.
Ada kontinuitas dalam.
Proses pembangunan, pengembangan.
Nah, kalau tadi yang dicontohkan.
Yang mangkrak-mangkrak ya kenapa kita tidak.
Melihat yang tidak mangkrak.
Kan begitu di era Pak Jokowi banyak juga.
Kalau tadi disebut.
Kayaknya tidak mangkrak itu mungkin.
Kalau Kertajati yang sempat tersendat-sendat.
Kalau Bandara Internasional Jogja sepertinya.
Sudah beroperasi itu.
Saya nggak tahu ya apakah.
Salah dengar saya atau gimana?
Optimistis yang di.
Ataupun yang ditargetkan oleh.
Pemerintah tentu kita dukung.
Rasionalitas kita dalam.
Saya sepakat tadi bahwa.
Tapi kalau bisa.
Dilaksanakan di situ, kenapa tidak?
Sebenarnya kita tidak ingin ngunci.
Maka kita berikan waktu kepada pemerintah.
Kalau kemudian skema skema pembiayaan.
Kalau dikatakan tadi.
Ya memang sumber pembiayaannya belum.
Belum dijelaskan secara eksplisit.
Kenapa? Dasar hukum.
Undang-undangnya jadikan payung kan belum dibentuk.
Hari ini undang-undang IKN.
Sudah disahkan, tinggal diundangkan.
Terus kemudian pemerintah melakukan simulasi simulasi.
Terkait dengan pendanaan.
Kalau itu kaitannya dengan APBN.
Bisa saja nanti ada.
Revisi Undang-Undang APBN.
Sudah beberapa tahun tidak ada.
Apakah kemudian di tahun 2020.
Ada APBN perubahan.
Bisa saja terjadi kalau melihat dari.
Statement-statement dari pemerintah.
Apakah boleh APBN perubahan?
Pak Bivi, bagaimana menanggapi ini?
Tetap ini ya.
Tetap tinggi gitu ya.
Dari pemerintah dan DPR karena.
Aturan hukumnya sudah jelas.
Payung hukumnya sudah jelas.
Dan bisa saja semua mekanisme yang diatur.
Undang-undang ini bisa dijalankan.
Ya, saya kira tugas pemerintah.
Tentu saja untuk optimis ya.
Tapi juga tugas warga negara.
Mengawasi, memastikan bahwa.
Semuanya berjalan dengan baik.
Dan yang lebih penting adalah.
Tugas warga negara juga, tugas kita semua.
Untuk mengontrol tidak hanya dalam
Arti apakah ibu kota negara itu akan.
Berdiri atau tidak. Tapi apakah juga
Ada dampak yang.
Begitu buruk terhadap orang-orang yang sudah.
Hidup di sana sudah lama.
Lingkungan dan lain sebagainya. Apakah
Sesuatu yang sangat.
Menyedihkan nanti misalnya ketika.
Dalam suatu bagian.
Dia dan lain sebagainya yang sangat indah.
Tapi di sekitarnya itu nanti akan banjir.
Karena sudah ada juga ya.
Penelitiannya dan juga kalau dicari.
Di beberapa publikasi.
Juga sudah ditampilkan. Sebenarnya ada.
Dampak lingkungan yang nanti akan sangat luar biasa.
Terhadap daerah-daerah penyangga.
Lah gitu, ada penyangganya tuh ya.
Itu nanti akan terdampak juga.
Apa dampaknya buat masyarakat?
Adat dan lain sebagainya. Ini juga.
Yang perlu dikontrol. Dan saya kira.
Yang luput dari rencana.
Indah yang ditawarkan kepada.
Warga adalah justru bagian itu.
Jadi yang seperti saya katakan tadi,
Kepada masyarakat atau yang dipaparkan.
Adalah mimpi tentang sebuah
Ya mungkin bisa dibilang seperti utopia.
Ya. Seperti apa namanya.
Impian tentang kota yang demikian indah.
Yang smart city, green city, dan lain sebagainya.
Tidak dijelaskan sebenarnya.
At what cost kita akan mendapatkan.
Kota atau apa namanya.
Utopia yang demikian indah itu.
Dalam arti sebenarnya apa yang dikorbankan.
Untuk itu dan bagaimana.
Meminimalkan dampak buruk.
Baik secara sosiologis.
Secara ekologis, dan lain sebagainya.
Tidak hanya untuk wilayah itu.
Tapi juga untuk seluruh.
Warga negara Indonesia lainnya termasuk.
Misalnya warga yang sekarang di Jakarta.
atau kemudian lembaga negara indonesia lainnya
Lembaga-lembaga negara yang nanti harus pindah.
Nah, saya kira ini kekurangan besarnya.
Menurut saya harusnya.
Betul bahwa ini rencana jangka panjang ya.
Tahunan mungkin lebih.
Tapi justru momentum dari.
Pembuatan undang-undang itu.
Mestinya kemarin digunakan oleh para wakil.
Bagaimana cara kita bisa mencapai
Utopia itu supaya jangan jadi.
Utopis saja begitu ya.
Dan bagaimana memitigasi.
Kemungkinan-kemungkinan buruk yang mungkin akan timbul.
Itu semua tidak bisa dilakukan.
Dalam waktu 43 hari.
Dan dalam partisipasi yang sangat minim.
Oke, baik. Kekurangan-kekurangan itu yang kemudian kita harapkan.
Prosesnya di MK.
Akan seperti apa.
Sebagai penutup, Bang Faisal.
Mekanisme gugatan bagaimana?
Sudah berapa orang yang
Tanda tangan kabarnya juga mendesak.
Presiden dan wakil presiden.
Untuk tanda tangan juga?
Ya, ini kan komitmen.
Tidak izinkan cawe-cawe.
Jadi kalau ditandatangani oleh presiden dan wakil presiden.
Itu yang tujuan utamanya.
Jadi mereka mengikat diri.
Sama seperti Pak Jokowi.
Waktu kampanye itu menandatangani.
Misalnya. Taken lo itu saya.
Hadir tengah malam.
Tentu saja banyak ya.
Prof. Din Samsudin juga.
Akan melakukan hal yang serupa.
Mudah-mudahan akan masif sekali.
Mengikatkan terakhir barangkali ya.
Belajar dari kasus.
Kadang sudah menghasilkan anak cucu yang.
Makin jauh. Tolong deh.
CK itu yang terakhir.
Tapi ternyata tidak lebih.
Parah, tidak lebih baik. Oke.
Pembahasan ini semua formalistik.
Saya tidak permasalahkan.
Tapi kelihatan di sini.
Bahwa ada suatu proses.
Ke arah muara.
Oke, jadi kapan?
Buat rakyat ini proyek oligarki ini.
Oke, jadi kapan masuk gugatannya, Bang?
Kita serahkanlah ke teman-teman ya.
Nanti ada timnya.
Mbak Bivitri juga tentu saja dengan sukacita.
Mengawal ini semua.
Ini mudah-mudahan masif ini.
Belum bisa disebutkan ya tanggalnya dan harinya ya?
Oh, belum lah. Undang-undangnya aja belum kok.
Belum diteken kan, harus diteken dulu kan.

Bang Faisal, kita tunggu ya bagaimana kemudian.
Di MK nanti kalau kemudian.
Begitu ya, kita kawal sama-sama.
Dan kita berharap memang.
Semua kekurangan-kekurangan dan semua.
Bisa terjawab begitu ya.
Dengan kajian kajian yang dilakukan secara konstitusional.
Terima kasih Bang Awi sudah bergabung.
Bang Faisal juga sudah bergabung dan.
Mbak Bivi sudah bergabung dengan kita malam ini.
Kita kembali dalam.
Dialog dialog selanjutnya. Salam sehat.
Panglima TNI telah mengeluarkan
Berbagai jabatan di tubuh TNI.
Maijen TNI Maruli Simanjuntak akan menjabat sebagai
Pangkostrad. CNN Indonesia Newscast.